Terlebih lagi saksi korban ternyata tidak punya jiwa.
Teriak sehingga tidak berani.
Dalam pembacaan pledoi tersebut,
Penasehat hukum terdakwa Rahmat Kadir Mahulete menyebut
Kerusakan mata yang dialami oleh Novel Baswedan.
Bukan akibat langsung dari cairan yang disiramkan.
Melainkan karena kekeliruan dalam penanganan.
Menurut penasihat hukum terdakwa penyiraman air keras tersebut,
Pada insiden yang terjadi 11 April 2017 lalu,
Cairan yang disiramkan tidak memiliki daya rusak yang tinggi.
Karena sudah dicampur dengan air.
Tim pengacara justru menyebut kerusakan mata disebabkan
Karena Novel tidak sabar saat dirawat di rumah sakit.
Dalam sidang pembacaan nota pembelaan ini,
Penasehat hukum juga kekeh menyebut.
Rahmat Kadir hanya berniat memberi pelajaran kepada Novel Baswedan.
Untuk memberi efek jera karena tingkah laku Novel.
Yang dinilai tidak selaras dengan anggota polisi lain.
Penasehat hukum juga menyebut terdakwa lain.
Roni Bugis hanya dijadikan alat.
Dan tidak mengetahui rencana penyiraman.
Air keras yang akan dilakukan.
Rahmat Kadir Mahulete.
Di akhir pledoi, penasihat hukum meminta.
Majelis hakim membebaskan kedua terdakwa.
Dari segala tuntutan dan memulihkan.
Nama baik kedua terdakwa.
Tim Liputan CNN Indonesia.